Dipuji ketika masih berjaya, ditelantarkan saat sudah tak berdaya.
Itulah yang menimpa mantan atlet balap sepeda nasional asal Surabaya, Jawa Timur bernama Soeharto.
Ia kini berprofesi sebagai tukang becak.
Siapa sangka, tukang becak ini dulunya adalah atlet balap sepeda Indonesia.
Soeharto namanya. Usianya sudah 65 tahun.
Ia pernah merebut medali emas pada SEA Games 1979 di Malaysia untuk nomor team time trial jarak 100 km.
Bersama tiga rekannya saat itu, tim balap sepeda Indonesia mampu mengalahkan Malaysia dan Thailand.
2 tahun sebelumnya, di SEA Games 1977 yang berlangsung di Thailand.
Soeharto menyumbangkan dua medali perak untuk kontingen Merah Putih dari nomor jalan raya bergu dan perorangan.
Kenangan menjadi juara SEA Games tak pernah dilupakan Soeharto.
Di kamar kos yang hanya berukuran 2,5 kali 3 meter ini, Soeharto menyimpan rapi medali dan piagam penghargaan.
Yang pernah ia peroleh dari berbagai ajang balap sepeda nasional dan internasional.
Bapak tiga anak ini juga mengumpulkan kliping berita yang memuat keberhasilan tim balap Indonesia.
Termasuk juga foto dirinya bersama Presiden Soeharto.
namun karena mereka sudah berusaha untuk mencari penyelesaian
mereka juga tidak bisa mencari penyelesaian
namun karena mereka sudah berusaha untuk mencari penyelesaian
mereka juga tidak bisa mencari penyelesaian

Untuk menyambung hidup, ia terpaksa menjadi tukang becak hingga kini.
Becak pun bukan punya sendiri.
Soeharto harus menyewa becak milik tetangga seharga Rp5.000 per hari.
Sebelum menarik becak, ia melilitkan balok kayu menggunakan karet ban di perut.
Agar tak nyeri akibat hernia yang ia derita.
Uang dari hasil menarik becak hanya cukup untuk makan keluarga.
Jika ada sisa, ditabung untuk membayar sewa kamar kos.

Atlet-atlet yang tidak mengalami seperti saya.
Pemerintah bisa memperhatikan benar-benar nasib mereka untuk ke depan.
Prestasi tidak akan mudah melejit ke atas.
saya juga memikirkan itu

Tapi kalau itu diperhatikan, saya kira pemerintah memperhatikan nasib masa depan.

itu lebih bagus
Soeharto berharap pemerintah memberi perhatian dan jaminan masa depan kepada mantan atlet sepertinya.
Agar bisa membantu meningkatkan prestasi generasi muda.